Kita buka dengan berita tentang MRT fase 1 rute Lebak Bulus sampai Bundaran HI yang sudah resmi beroperasi.
Nah, bagi Anda yang belum coba, sekarang ini adalah saatnya.
Karena sampai 1 April nanti masih gratis.
Itu dia. Nah, 1 April nanti nih akan mulai dikenakan tarif yang sampai saat ini sih memang belum ditetapkan.
Kesepakatan soal jumlah tarif penggunaan MRT masih dibahas pemerintah Provinsi DKI Jakarta dengan DPRD DKI.
Mass Rapid Transit atau Moda Raya Terpadu MRT Jakarta sudah melakukan uji publik secara gratis sejak 12 Maret lalu.
Perdebatan panjang terkait penetapan tarif MRT akhirnya memicu polemik lantaran belum ada kesepakatan besaran tarif dan subsidi yang akan diberikan.
Bahkan menimbulkan polemik baru lantaran Komisi B DPRD DKI Jakarta meminta MRT digratiskan pada tahun pertama operasi bagi warga DKI Jakarta.
Gini, tarif itu selalu dua.
pertama tarif yang diberikan oleh dki jakarta
Pertama, beban masyarakat. Yang kedua, beban APBD.
Ini kan seninya tinggi nih. Masyarakat supaya tidak terbebani gitu ya.
Kemudian APBD juga harus dihitung bebannya.
Saya kira di sini posisinya, di situlah dialognya nanti di situ.
Karena kan harus disubsidi kan. Subsidi itu kan sepanjang hidup.
APBD yang harus dihitung kan sepanjang hidup juga. Gitu.
PT MRT Jakarta pernah mengusulkan dua opsi tarif ke pemerintah.
Provinsi DKI Jakarta.
Dua opsi tersebut yakni Rp8.500 per 10 km dan Rp10.000 per 10 km.
Namun, skema lain juga diberikan oleh pemerintah DKI Jakarta, yakni 1.000 per kilometer dengan tarif dasar sekali masuk Rp3.000.
Gubernur DKI Anies Baswedan juga menegaskan tidak mungkin menggratiskan tarif MRT selama 2019.
Harganya itu antar stasiun.
Nah, apa yang nanti diterima masyarakat, masyarakat terima kartu.
Seperti juga kalau naik bis TJ dan kartu itu, kartu Jaklingko.
Lalu kartu itu nanti di tap dan nanti akan didebit dikurangi.
Jadi cara pelaksanaan seperti itu.
Penghitungannya, kalau di rata-rata kira-kira total itu rata-rata 10.000.
Tapi kalau per kilometer rata-rata Rp1.000.
Tapi kalau ada usulan gratis bagi warga DKI gimana, Pak?
Sampai tadi juga masih ada, Pak.
Ini semua adalah fasilitas yang dimanfaatkan, sudah ada subsidinya.
Dan itu nanti semuanya berbagi.
Adapun anggaran subsidi yang harus digelontorkan pemerintah DKI Jakarta untuk tarif 8.500 sebesar 365 miliar per tahun.
Sedangkan untuk tarif 10.000 butuh biaya subsidi sebesar 338 miliar per tahun. Perhubungan. Karena untuk sampai
Presidium Masyarakat Transportasi Indonesia, Ipung Purnomo mengatakan,
Penentuan tarif transportasi umum perkotaan tidak seharusnya bertele-tele.
Karena merupakan pelayanan kepada masyarakat.
Membicarakan tarif itu jangan di ruang-ruang seperti ini.
Bicara saja antara pemerintah dengan DPRD, khususnya DKI ya.
Bicarakan di sana bisnis plan-nya seperti apa.
Kalau diperlukan bisnis plan direvisi kembali.
Apakah harus untung? Kan nggak harus untung ya.
Ini adalah pelayanan kepada masyarakat sekaligus ingin merubah sebuah paradigma bertransportasi di Jakarta.
Ini ada pengorbanan ya, kita jangan hanya ngomong jangka pendek.
Tahun atau 10 tahun.
Tapi kita bakal ngomong nanti ada 100 tahun.
Infrastruktur itu kan ratusan tahun ya.
Masa uji publik MRT Jakarta selesai pada 24 Maret.
Meski belum adanya titik terang terkait tarif.
MRT Jakarta baru akan beroperasi secara komersial pada 1 April mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.